Dalam keadaan sakit, Weni Angelina, ibunda Nathanael dan Vincentius Evan Selasa siang
Mendatangi tempat persemayaman jenazah kedua anaknya di rumah duka Adiasa Jalan Demak, Surabaya.
Kedatangan Weni untuk melihat terakhir kalinya wajah anaknya sebelum dimakamkan.
Weni hanya mendapat waktu 4 jam untuk melihat anaknya di ruang pendingin jenazah.
Meski dalam kondisi lemah, Weni Angelina memaksakan diri tetap mendatangi persemayaman Adi Jasa di Jalan Demak, Surabaya.
Weni terpaksa datang meski dalam perawatan intensif untuk melihat terakhir kali kedua jenazah buah hatinya Nathanael dan Vincentius Evan untuk disemayamkan.
Karena masih lemas, dirinya hanya diberi waktu selama 4 jam untuk melihat dua jenazah anaknya untuk terakhir kalinya.
Sang paman yang saat sempat melarikan Evan dan Nathan ke rumah sakit hanya bisa pasrah dengan kepergian kedua keponakannya.
Saat itu dirinya sudah berusaha semaksimal mungkin agar keduanya bisa selamat dari luka parah akibat ledakan bom bunuh diri.
Setelah kita drop, ya kita mobil jalan sekitar 10-15 meter lah, itu bomnya meledak.
Itu setelah itu aku lihat ke belakang, itu ada mobil kaca yang retak gitu.
Jadi saya menolong Evan pertama waktu itu karena kan Evan sama Nathan.
Nathanael Evan, Evelyn, dan Weni merupakan satu keluarga yang menjadi korban ledakan bom bunuh diri di Gereja Santa Maria Tak Bercela Minggu pagi.
Dalam peristiwa itu, nyawa Evan dan Nathanael tak tertolong.
Sementara Evelyn masih dalam perawatan intensif di Rumah Sakit Bedah Ngagel, Surabaya.